Dan penjelasan kamu. Om harap kamu nggak.
Makasih juga, gak bakalan kapok. Om dan Boy pasti nunggu kamu.

Marah, tapi dia enggak. Enggak benar dari sisi mana sih, Pak? Asal nuduh deh. Males deh Papa. Lu tanya Mang Diman aja deh. Males. Kok nanya Mang Diman? Ah, berarti Mang
Itu pemales. Ternyata bokap sama nyokap lo tuh gak akur juga ya? Ya mereka mah udah biasa kayak gitu. Sama lah kayak kita. Kita, lo aja careless. Reva, apa pun yang
Terjadi, jangan jauh-jauh dari gue, ya.
satu lawan satu bukan keroyokan kayak gini
Bisa bantuin gue sama Boy gak? Gue.
Aja dikejar sama anggota geng serigala dan
Mereka banyak banget. Mondi juga ada di sini. Oh, iya, oke.
sorry ya sekarang gua bukan geng warrior

Jadi gue gak ada masalah dong sama kalian.
Gue gak peduli, Boy.
Geng Warrior masih berkeliaran di mana-mana, boy.
Janji lu mana pengen bubarin Warrior?
Gue udah berusaha.
Tapi gue gak ada kekuasaan buat bubarin geng warrior.
Lo jangan bikin gue khawatir. Gue udah nyampe nih.
Gue udah terlanjur kekepung nih.
Sini handphone lu.
Kalau lo mau mukul, mukul gue aja.
Jangan mukul cewek.
Dan dia gak ada masalah apa apa sama kalian.
Kita gak berantem sama cewek.
Lo mendingan pergi dari sini deh.
Gue gak bakalan pergi dari sini.
Karena gue gak bakal biarin Boy dicelakain sama orang-orang kayak kalian.
Reva, gue bukan siapa-siapa lo.
Jadi lo gak usah peduliin gue ya.
Mendingan lo pergi dari sini.
Gue emang bukan siapa-siapa lo.
Tapi gue gak bakalan.
Biarin lo celaka gara-gara mereka.
Gue gak peduli.

iya pegang naik ceweknya